Ren, kamu belum tidur?
Apa kamu baru bangun?
Ini udah larut loh, Ren.
Iya, aku belum tidur, Ma.
Soalnya aku harus pastiin acara buat besok tuh aman, Ma.
Ya, kamu itu ya Ren, memang benar-benar kalau untuk soal pekerjaan nih. Kalau
Saya benar-benar merasa nggak nyaman melihat mereka.
Nino pasti sengaja manfaatin situasi ini untuk mendekat lagi ke Elsa.
Walaupun saya nggak tahu tujuannya apa.
Tapi yang jelas pasti untuk keuntungan dia sendiri.
Cuman aku tahu tempat sama momennya nggak tepat.
Soal bantuan yang kemarin.
Apa sudah ada kabar?
Sebenarnya aku capek banget noh.
Fisik dan mental aku lagi capek banget mikirin kondisi mama.
Iya no, aku gak lupa kok sama janji aku.
Nanti aku coba bicarakan lagi ya ke Abimana.
Tadi saya sempat dengar omongan kamu.
Saya pernah janji dengan Anda, Pak Nino.
Kalau kita akan membicarakan masalah itu.
Jadi Anda tenang aja.
Besok siang kita bisa membahas soal itu.
yang kalau kamu mau
Kamu besok juga bisa ikut.
Udah sana.
Nah, bangun yuk.
ternyata disini khasnya
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Tuhanku yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Terima kasih atas rahmat dan rezeki yang telah Engkau berikan kepada keluarga kami selama ini, ya Allah.
Terima kasih atas waktu dan kebersamaan yang telah Engkau berikan terhadap kami, ya Allah.
Selalu berikan keberkahan untuk kami di sini ya Allah.
Jadikanlah saya dan Andin.
Orang tua yang mampu mendidik anak anak kami dengan baik.
Jadikanlah kami orang tua yang dapat mencontohkan hal-hal yang baik untuk anak-anak kami, ya Allah.
Berikanlah saya dan keluarga saya umur yang panjang.
Berikanlah saya dan Andin umur yang panjang, ya Allah.
supaya kami bisa menjaga kebaikan kami
Besarkan anak-anak kami hingga dewasa ya Allah.
Jagalah anak-anak kami di saat saya.
Ataupun Andin tidak bersama mereka.
Jadikanlah anak-anak kami.
Anak yang sukses untuk dunia dan akhiratnya ya Allah.
Kami tidak menuntut semuanya menjadi sempurna.
Karena kami tahu kesempurnaan hanya milikmu ya Allah.
Mudahkanlah urusan-urusan saya di dunia.
Proses-proses yang akan hamba lakukan setelah ini.
Salah satunya dari perusahaan saya, ya Allah. Lancarkan.
Semua pekerjaan saya. Jauhkanlah saya dari hal-hal buruk. Jauhkanlah saya.
Pengasih dan Penyayang. Hamba ingin berdoa ya.
Pada saat ini, orang tua hamba, khususnya mama.
Dalam kondisi yang tidak begitu baik. Tapi hamba yakin dan percaya Engkau bisa.
Sembuhkan mama. Kau bisa lancarkan segala.
Operasi yang nanti mama akan lakuin. Dan hamba percaya kau akan.
Jaga dia, lindungi dia, dan sembuhkan.
Nadia seperti sedia kala.
Tolong jaga dan lindungi mereka.
Oh ya No, gimana kabarnya?
Mudah-mudahan katanya sih hari ini.
Kabar terbaru hari ini gimana? Alhamdulillah.
Ya, soalnya mama dengar kan belakangan dia sakit-sakitan.
Semoga nggak serius ya sakitnya ya, Noh.
Kalau soal sakitnya apa sih aku nggak tahu ya, Ma.
Sampai hari ini aku juga belum tahu.
Karena nggak ada satu orang pun yang ngasih tahu sebenarnya sakit apa.
Tapi ya nggak tahu juga ya, Ma.
Emangnya kenapa sih, Ma?
Ya mudah-mudahan aja.
Bukan sakit serius, Mama agak khawatir aja sih, Noh.
Sebenarnya mama kepingin nengokin Bu Sarah sih.
Ya udah aku antar ya.
Eh, nggak usah, nggak usah.
Mama kira-kira jadi nengokin Bu Sarah nggak ya?
No, Mama nanya gimana kelanjutan soal Pak Abimana itu.
Udah ada berita belum?
Lupa, atau mama ingetin. 50-50.
Tapi siang ini ada rencananya aku ada meeting sama Pak Abimana.
Cuman nggak tahu kenapa aku kok ragu ya.
Ya mudah-mudahan sih beliau mau menginvestasi.
Cuman harus siap-siap juga kemungkinan kalau seandainya nggak terjadi.
Ya, bismillah aja noh.
Semoga aja usaha kamu ini gak sia-sia.
Terus nanti mungkin dia bisa kasih dana, ya kan?
Semua kan tergantung meeting hari ini, Ma.
Ya mudah-mudahan lah.
Ya, pokoknya mama akan doain.
Mudah-mudahan berhasil ya, No.
Aku cuma bisa berdoa. Berusaha terus kan udah lama juga nih.
Mudah-mudahan ya.
Hmm.
Habis makan, Mama.
Pak belepotan Pak makannya.
Itu keringet.
Kok papa yang makan sih?
Enggak, tadi papa udah suapin mama.
Jadi daripada mubasir, jadi papa makan dikit.
Mama udah makan juga kok.
Sayang kalau nggak dimakan ya.
Mama tuh beruntung banget ya punya papa.
Yang selalu setia nemenin mama.
Mama jadi gak khawatir kesepian.
Emangnya kamu kesepian?
Waktu di luar kota sih kesepian mah.
Aku ngabisin waktu aku sendiri.
Papa dan Mama juga kangen sama kamu.
Alhamdulillah sekarang kamu udah pulang.
Semoga abis ini kamu gak ditugasin lagi keluar kota ya.
Terus kamu ngobrol apa sama Jesse?
Jessy sih bilang sama aku kalau dia mau coba untuk bicarakan ke HRD-nya.
Untuk supaya aku bisa WFH.
Biar aku bisa kerja di mana aja.
Ya, moga-moga bisa begitu ya.
Jadi kamu juga nggak harus izin-izin kalau mau pulang juga kan jauh.
Dan papa mama juga pasti kangen lagi sama kamu.
Kita main yuk ke rumah opa oma.
Untuk sekarang ini belum bisa ya, sayang.
Kita main ke rumah oma opa kan.
Mama sama papa juga lagi sibuk.
Ya, nanti kapan-kapan aja.
Papa ajak main ke rumahnya opa sama oma ya.
Memangnya kenapa sih, Ma, Pa?
Cuman papa sama mama kan memang akhir akhir ini lagi kerjaannya banyak.
Jadi papa sama mama lagi ngurus kerjaan dulu.
Nanti kalau udah agak senggang.
Baru kita main ke rumahnya opa sama oma.
Baru bisa ngajak kamu sama adik buat main ke sana ya.
Ya udah, kalau urusannya udah selesai.
Kita main ke rumah opa oma ya.
Pah, Mah, nanti siang aku izin ya mau keluar sebentar.
Gak apa-apa, kan ada papa di sini.
Aku soalnya mau ketemu sama Abi dan Nino.
Karena ada pembahasan bisnis yang mereka mau bicarakan.
Jadi aku harus nemenin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Opa alhamdulillah sehat. Oma?
Oma sebentar lagi juga baik, sehat.
Opa juga kangen main sama semuanya.
Iya, Opa. Mama sama papa juga lagi sibuk kok.
Nanti kalau urusan mama sama papa udah selesai, kita bisa main ke rumah opa oma.
Ya maafin aku ya. Aku sama Mas Al akhir-akhir ini lagi sibuk, jadi belum bisa main ke sana.
Masih dapat dukungan.
Bagian dari keluarga kecilnya. Mama dan papa.
Setiap ngeliat cucu-cucunya. Andai aja Keisha masih
Sejak papa nggak ada kok aku kesepian banget ya di rumah.
Nonton TV acaranya gitu-gitu terus.
Ma, doain aku ya.
Sebentar lagi aku akan ketemu dengan Pak Abi dan juga Elsa.
Mudah mudahan semoga harapan kita untuk membangun perusahaan bisa terwujud.
Mama doakan yang terbaik ya buat kamu.
Aduh, aku ngapain ya di rumah, bosen.
Kayaknya lebih baik aku nengokin Bu Sarah dan Pak Surya ya.
Maaf Pak, ada yang bisa saya bantu?
Iya, sepertinya sudah direservasi atas nama.
Oh, Pak Abimana. Mari saya antar, Pak.
Terima kasih buat waktunya.
Jadi gimana keputusannya, Pak Abi?
Saya sudah mempelajari perusahaan mebel Anda yang waktu itu sempat terbakar.
Dan keputusan meeting dengan tim saya.
Awalnya saya tertarik.
Tapi setelah saya pelajari lebih dalam lagi.
Saya lebih tertarik untuk membeli perusahaan Anda, Pak Nino.
Ini.
begini saya sudah mempertimbangkan semuanya dengan matang

Saya sudah mempertimbangkan semuanya dengan matang.
Jujur, saya kurang yakin kalau hanya memberikan suntikan dana.
Karena saya pikir ke depannya belum tentu perusahaan ini bisa berhasil bangkit dan memberikan keuntungan.
Apalagi saya tahu Pak Nino bekerja di perusahaan Adicipta Mandiri.
Dan setelah saya melihat track record Anda, ternyata Anda.
Masalah di saat Anda memimpin perusahaan itu.
Di mana perusahaan itu ada di posisi hampir bangkrut.
Jadi saya tidak mau mengambil resiko besar soal itu.
Makanya saya kurang percaya kalau Pak Nino masih memimpin perusahaan itu.
Saya rasa akan lebih baik kalau saya mengambil alih dan menghandle perusahaan itu sepenuhnya.
Ya, kita semua tahu.
No, aku tahu kamu kecewa.
Aku cuma orang luar dan gak tahu apa-apa soal menjalankan perusahaan.
Apa wacana ini tidak bisa dipikirkan kembali?
Aku jadi gak enak sama kamu, Noh.
Produk Maharatu ini bisa dipakai sama semua kalangan.
Mau cewek, cowok, tua, muda, semuanya bisa.
Karena terbuat dari bahan yang aman.
Jadi guys, buat teman-teman aku saranin harus bisa menjaga skin barrier kalian, oke?
Nah, jadi buat teman-teman semua yang pengen kulitnya bersih, sehat, glow.

gw bersih indonesia yang emang l cis koordi sama temen cara ndang unrab aja
gw harus benar benar bebas
Kayak gini.
Ya.
Di luar juga udah bagus, tinggal sedikit.
Mungkin ditambahin bunga-bunga ya biar lebih, you know.
Kesan flower rusticnya kelihatan ya.
Semoga eh, Randy.
Apa ada yang perlu direvisi?
Aman sih menurut saya.
Mungkin ini sih Al.
Tambah sedikit apa bunga bunganya.
Terus udah gitu.
Ornamen daun-daun kering yang.
Supaya kesan flowery rusticnya lebih berasa ya.
Biar nggak terlalu kosong aja.
Ya, setidaknya apa yang sudah kita strategikan.
Kita tuangkan ke dalam kertas.
Bisa kita aplikasikan sekarang di sini.
Ini juga kan.
Momen yang kita tunggu-tunggu, Pak.
Bro saya makin semangat.
Mungkin karena sudah dijauhkan dari.
Yang namanya pekerjaan di kantor kali Ren.
Jadi sekalinya turun nggak begini lah.
Jadi memang benar-benar apa ya?
Bersemangat sekali mama.
Aku yang makasih, Ma.
Udah dibantu sampai begini.
Oke, yaudah, kamu kirimin.
Saya mau lihat. Oke, perfect.
Nah, Felis baru laporan.
Netizen sungguh bagus.
Kita masuk 10.
Iya, baru padahal.
Mama udah minta Felis untuk kirimin reelsnya.
Berarti strategi untuk trending.
Berjalan dengan bagus juga kan?
Alhamdulillah, hasil pemeriksaan.
Ibu Sarah masih bisa di-maintain.
Dan Ibu Sarah sudah boleh pulang.
Alhamdulillah. Terima kasih banyak ya, Dok.
Pak, kalau begitu saya permisi dulu.
Bu Sarah gimana?
Gimana kondisinya, udah agak lumayan ya?
Saya minta maaf loh baru sempet datang sekarang.
Tadi saya nggak sengaja dengar.
Dokter bilang katanya udah boleh.
Pulang berarti udah.
Lebih sehat ya sekarang ya.
Bu Sarah, saya ikut seneng loh.
Iya, alhamdulillah banget, Bu.
Terima kasih ya udah nyempetin dateng.
Jangan banyak pikiran, sehat-sehat.
Terus pasti Elsa juga nunggu kan di rumah.
Dan memang betul.
Membutuhkan suntikan dana.
Untuk mendapatkan investor.
Apa wacana untuk.
Tidak bisa dinegosiasi.
Seperti yang tadi saya sudah bilang, Pak Nino.
kalau kita bisa menjaga
Besar kalau Pak Nino masih.
Memimpin perusahaan itu.
Tapi buat saya ini personal.
Seperti yang saya bilang.
Ini adalah perusahaan yang punya.
Karena perusahaan furniture ini.
Perusahaan dari ayah saya.
Perusahaan yang dijalankan bertahun-tahun.
Kalau dilepaskan begitu saja.
Terlalu berat secara personal untuk.
Ketergantungan perusahaan akan suntikan.
Dana yang baru.

Minta maaf, saya harus menolak tawaran itu.
Saya nggak masalah kalau.
Pak Nino menolak tawaran dari saya.
Bagi saya yang terpenting.
Menepati janji saya untuk menemui.

Hmm.

Saya ke kantor.
Elsa, Pak Nino.
Saya ada masalah urgent di kantor.
Saya harus duluan.
Yang antar kamu pulang.
Nino, senang bertemu dengan
Anda.
terima kasih banyak
terima kasih banyak
Ya.
Sungguh di luar dugaan.
Keputusan akhirnya seperti ini.
Aku bener-bener minta maaf ya.
Aku bener-bener gak tahu.
Kalau ternyata Abi mau beli perusahaan kamu.
Bukan malah invest.
Abi juga nggak ceritain apa-apa.
Sebelumnya sama aku, No.
Kamu gak salah apa-apa.
Justru aku terima kasih banget.
Kamu udah ngaturin semuanya.
Aku bisa ketemu dengan.
Pak Abimana dan.
Tidak ada lagi pertanyaan.
aku bisa ketemu denganmu
Ya, itu keputusan beliau.
Cara penyampaian beliau.
Beliau adalah seorang businessman.
Yang sangat keras.
Dengan gampang menjatuhkan.
Lawan bisnis.
Ya.
Aku pun gak pernah ngerasa kalau.
Beliau mau untuk.
Menyamakan posisinya dalam sebuah bisnis.
Beliau tetap harus terlihat.
Jadi yang paling menonjol.
Bentar, ini maksudnya gimana ya, Noh?
Nggak ada prasangka buruk.
Ini hanya sebatas.
Dua sisi yang berbeda lah.
Mungkin ini sisi bisnisnya beliau.
Ini tunjukkan ke.
Dia orang yang baik kok.
Suka bantu orang kok.
Nggak seperti yang kamu bilang barusan.
Pesona yang ingin dia tunjukkan ke depan kamu ya.
Seperti apa yang kamu bayangkan.
Tapi kalau dalam bisnis.
Pesona beliau beda lagi.
Abi itu orang yang munafik gitu atau gimana sih?
Kita kan gak pernah tahu.
Isi hati orang itu seperti apa.
Aku nggak menjelekan beliau.
Apa pun yang kamu lakukan.
No, aku lebih tahu dia duluan loh.
Aku lebih kenal dia loh, No.
Kamu tuh gimana sih sebenarnya?
Awalnya kamu pengen ketemu sama dia.
Tapi ternyata sekarang gimana sih?
Udah kayak gini aja kamu masih denial.
ntar aku balik
Mah.
atau gak emis
Kanan. Eh, ya ampun.
Ya kasian kalau ditinggal.
Pasti kan mereka bosan, mendingan di sini. Ibu, Pak Bos.
Baru aja ketiduran tadi pas di jalan.
Dibawa ke mana gitu?
Tidur di sofa kali nggak? Ya, di sebelah sana.
iya di sebelah sana
Cari Situ aja.
Situ ya. Depan nih.
Jangan ganggu om sama tante yang lagi kerja ya.
Hati-hati nanti takut ada yang jatuh atau apa ya.
Tidur di situ aja.
gampang tidur gitu sama kamu
Kamu kok kayaknya gimana gitu?
Udah sampai sini prosesnya semuanya.
Ya namanya tegang pasti ada lah, cuman kan.
Harus bisa diredam ketegangannya.
Yang penting tetap optimis.
Excited sekali dengan launchingnya.
Ini kebanyakan ide dari mama.
Mama seneng deh.
Mama lebih senang lagi.
Bener kata Al.
Mas, kita ke tanah anak dulu ya. Iya. Sebentar, Mai. Ya, go. Bentar ya. Ya. Keluarga yang saling mendukung. Saling.
Produk Maharatu? Karena.
Mereka menolak tawaran kita.
Itu sama aja mereka menyepelekan Moluka.
Produk yang udah saya dedikasikan untuk Sienna.
Kabarnya mereka sangat selektif dalam memilih produk untuk mereka ambil, Pak.
Mungkin mereka punya alasan yang kuat.
Kenapa mereka menolak tawaran kita.
Jadi ternyata ini strategi yang diam-diam lo siapin, Al.
Jar, kamu siap-siap.
Bersiap untuk apa, Pak?
Kamu cukup jalani sesuai yang saya minta.
Nah, ini Maharatu, brand ternama.
Sayang-sayangku semuanya pasti udah pada tahu kan?
Jangan ragu, jangan bimbang.
Kulit kenceng, ayo siapa yang mau?
Jangan lupa follow juga Maharatu ya.
Biar tidak ketinggalan jadwal launchingnya.
Yang mau dapat undangan launching Maharatu.
Karena yang beruntung bakalan dapat seat VIP.
Dan bakalan duduk di samping aku.
Dan bertemu dengan influencer lainnya.
Di acara launching. Ini.
Trendingnya kita trending berapa ya?
Mama lihat gak?
Tadi sih terakhir 10.
Tadi 10 tuh siang tadi waktu kita masih di hotel.
Ngecek persiapan itu.
Nggak tahu deh sekarang.
Aku liat trending ya.
Mama juga penasaran sih.
Ya, hopefully ini bisa jadi sebuah langkah awal buat Maharatu ya.
Supaya bisa mengejar ketertinggalan dari Moluka.
Setelah banyaknya halangan ya.
Akhirnya bisa dipublish.
Coba sekarang aku lihat komennya ya.
Nih, dia komen kayak gini nih.
Produk kan belum keluar.
Tapi mereka udah pada penasaran nih, Mas.
Semuanya pada excited banget pengen.
Pengen coba produk mahal.

Bahkan ada yang udah halu.
Dia bilang kalau mukanya udah cerah.
Udah ini, udah itu.
Padahal kan belum keluar produknya.
Asbun.
Duh, inilah makanya.
Kamu kenapa sih?
Kamu grogi buat acara besok?
Kenapa tegang, Al?
Ini kan hal yang boleh dibilang.
Jadi kerjaan kamu sehari-hari.
Kenapa tegang begitu?
Tarik nafas dalam-dalam.
Buangin pelan-pelan.
Kalau aja kalian tahu yang buat saya beban.
Bisa aja dia berbuat nekat.
Ngelihat berita Maratu yang pelan-pelan naik.
Apalagi kalau dia tahu Molucca bakal dihabisin kan.
Udah pasti Abi bakal marah.
Gerak-gerik mereka tuh gak terdeteksi.
Ya semoga aja semuanya baik-baik aja.
Tapi lebih baik sekarang mama sama Andin.
Nggak tahu soal keresahan inilah.
Takutnya mereka malah makin khawatir.
Memang benar-benar kalau untuk soal.
Kerjaan nih, kalau untuk diacungi jempol, kamu tuh bukan dua jempol.
Tapi kamu tuh harus dapat bintang 10 menurut mama.
Mama bisa aja.
Ya intinya kan aku pengen gak ngecewain kepercayaan ma.
Kamu memang gak mau ngecewain Pak Aldebaran, ya kan?
Tapi kamu ingat, kamu juga harus istirahat.
Lagian aku juga nggak bisa tidur kalau kerjaan aku belum beres kayak gini.
Bentar lagi kok.
Ren, besok mama boleh ikut nggak ke acaranya itu, launchingnya Maharatu itu?
Ya boleh dong, Ma.
Acaranya juga terbuka buat umum kok.
Dan nanti buat mama aku bakal kasih undangan khusus.
Alhamdulillah, seneng banget Ren dengernya.
Aduh, jadi mama harus tampil cantik nih.
Biar gak kalah sama yang.
Tamu-tamu yang datang, ya kan?
Udah gak usah cari cantik mah.
Nanti di sana banyak yang naksir lagi.
Ini tuh bukan mama yang banyak yang ditaksir.
Tapi kamu itu kapan berjodohnya?
Itu yang penting.
Ya udah Mama duluan ya.
Iya.

udah selesai kamu harus tidur
aku tak bisa tidur
aku bisa tidur kak
aku bisa tidur
aku bisa tidur
Pasti dia capek sekali.
Ya udahlah, biarin dia tidur aja lah.
Justru saya malah yang nggak bisa tidur ini.
Pikiran ini sangat mengganggu.
Kalau lo nggak bisa memberikan penjelasan yang kuat.
Atas kejadian yang sudah gue alamin dan gue rasain.
Lo harus tanggung jawab.
Dan lo harus bisa membayar.
Saya ada niatan mau menjebak.
Saya nggak tahu ya.
Yang saya lihat waktu itu tiba-tiba Abimana sudah digerebek polisi.
bogor dia pak
Bertahun-tahun kita bersahabat.
Bertahun-tahun kita dekat.
Sampai kita bisa bangun bisnis sama-sama.
Jadi gue tahu betul gimana karakter lo, Bi.
Melihat posisi Maharatu yang mendadak naik.
Pasti akan buat lo gusar, Bi.
Kalau lo diem aja tuh nggak mungkin.
Lo pasti akan merencanakan sesuatu lagi.
Entah apa, gue juga nggak tahu.
Lo akan berbuat nekat.
Lo akan berbuat kekacauan di acara launching Maharatu.
Karena buat gue sekarang.
Lo udah bukan Abi yang dulu gue kenal.
Entah apa yang ada di pikiran kamu, Mas.
Yang pasti berat.
Karena tergambar jelas di raut wajah kamu.
Tapi ini sepertinya lebih dari sekedar kegugupan.
Seperti yang aku rasakan.
Berhadapan dengan audiens nanti.
Kamu kok gak tidur? Mau tidur.
Kita hadapin sama-sama semuanya ya.
Udah, istirahat. Bangun.
Mikirin saya. Ya, kamu.
Tidur. Ya udah bobo ya.
Iya. Ya.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.